Destinasi wisata ruang terbuka hijau yang penuh pepohonan.
Sebenarnya sudah ada berapa banyak, Pak,
Beliau masih jadi Danjen Kopassus.
Pada 2004, ia memutuskan untuk meluaskan jangkauan kegiatan seninya.
Ulah seorang warga asing menjadi perbincangan warganet usai terekam beradu debat dengan aparat kepolisian karena tak memakai helm saat berkendara.
Jadi kita tidak boleh juga kan membuat hak si anak ini kemudian jadi tidak ada gitu.
Tentang hidup Eril yang secara.
Ya kabarnya kan tahun depan ya akan ada liga sepak bola putri ya.
Makanan-makanan Jepang yang lain gitu kan.
Harus juga taat terhadap protokol kesehatan.
Sampai akhirnya di 2008 YouTube itu udah mulai masuk. Akhirnya saya belajar di YouTube, otodidak seterusnya sampai akhirnya mungkin sertifikasi resminya itu di tahun 2000.
Yang di sebelahnya ini adalah istri dari masing-masing menteri.
Rahayu saka karsa lan panguwasaning Allah. La ilaha illallah Muhammadur.
Sigap dalam pantauan yang kita.
Selain bisa menjadi tempat healing untuk Anda dan keluarga,
Artinya lebih banyak UMKM-nya.
Khususnya ketika ada masalah, ada badai.
Dan kalau dimakan bersama jagung marning dan kacang,
Dari kabupaten. Dan ini juga merupakan
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo. Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini? Dengarkan di Apple.